Inilah momen pertemuan Gempi dan Hon.
Mereka bertemu di hari terakhir konser HONNE di Jakarta.
Anda pasti masih ingatkan dengan hashtag gara-gara Gempi.
Yang sempat menjadi viral beberapa waktu lalu.
Bahkan saking viralnya, Gempi juga diundang langsung oleh Hon.
Untuk datang ke konser mereka di Jakarta. Ya kan waktu itu kan nggak sengaja, maksudnya Nothing by myself. Aku tuh dengerin dengerin lagu Location Unknown tuh di mobil kan, cuman sekali. Terus dia emang gampang ngapal lagu gitu kan, sering nyanyi sama Gisel. Jadi terus nggak sengaja waktu itu videonya viral, terus jadi akhirnya kita DM-DM-an gitu. Didampingi oleh sang
Ayah, Gempi bertemu dengan Hon di belakang panggung.
Ia terlihat sangat
Semangat walaupun sedikit malu-malu karena bertemu dengan idolanya.
Senang nggak? Happy nggak? Happy. Happy banget ya, so excited ya. Dia udah tahu tiga lagu. So selain
Unknown, terus apa lagi? Day One. Day One and Cry Over You. And Cry Over You. I see. You always be my day one. The zero when I was no one. And nothing by myself. You know what else? And when you're my day one. Ini suka gitu bercanda-bercanda.
Gempi yang direncanakan memberikan surprise di konser.
Hon tadi malam akhirnya harus berbesar hati karena gagal menyanyi bersama Hon di atas panggung.
Hal ini juga disampaikan oleh Gading di Instagram miliknya.
Ia mengatakan bahwa Gempi gagal naik panggung karena konser HON merupakan acara untuk umur di atas 18 tahun.
Walaupun gagal naik panggung, dua personel Hon, James dan Andy mengungkapkan kekaguman mereka kepada Gempi.
She's the coolest girl in town. Yeah, bundle of joy. Yeah, the best person ever. She's actually been obviously a huge part of, in the last couple of months of helping.
Our audience grow. So yeah, she's very cute. So we ended
Sukses menggelar konsernya selama 3 hari di Jakarta.
Seluruh tiket untuk tiga show ini bahkan sudah ludes terjual jauh sebelum konser digelar.
Semua ini tentu terjadi gara-gara Gempi.